Selasa pagi menjelang berakhirnya penerapan pembatasan sosial berskala besar fase ketiga di DKI Jakarta,
Ruas Jalan Matraman menuju Menteng, Jakarta Pusat kembali dipadati kendaraan pribadi.
Kepadatan lalu lintas tampak di Jalan Layang Matraman.
Antrean kendaraan pribadi ini mengekor hingga sekitar 1 km dan nyaris tak bergerak.
Sejumlah petugas di checkpoint proklamasi berusaha mengurai kepadatan.
Dan tetap mengawasi pergerakan kendaraan yang melintas.
Pengendara yang melintas harus tetap mematuhi aturan PSBB.
Namun Kanit Lantas Polsek Menteng Kompol Sumpono belum dapat memastikan.
Apakah pengendara ini pekerja perkantoran atau warga dengan keperluan pribadi.
Arus lalu lintas yang dari arah Jalan Pramuka yang memasukin Jalan Proklamasi.
Hari ini cukup ada peningkatan signifikan.
Sementara itu, pada Selasa pagi kantor Satlantas Jakarta Timur.
Diserbu warga yang akan mengurus perpanjangan surat izin mengemudi.
Banyaknya warga memicu kemacetan lalu lintas di Jalan DI Panjaitan Jatinegara, Jakarta Timur.
Meski Satlantas Jakarta Timur sudah membatasi nomor antrean per hari,
Warga sudah terlanjur berjubel.
Bahkan warga mengabaikan anjuran pembatasan sosial dan jaga jarak fisik.
Karena antrian dibatasi 200 orang saja,
Sejumlah warga tidak mendapat nomor antrian meski sudah datang sejak pukul 5 pagi.
Warga yang tidak mendapat nomor antrean akhirnya terpaksa kembali pulang.
Tim Liputan CNN Indonesia.